Siapa yang kalau mandi atau cuci tangan merasa kurang bersih jika sabun yang digunakan menghasilkan busa yang sedikit?
Dan menganggap sabun dengan busa banyak lebih baik.
Mungkin Anda salah satu yang beranggapan seperti itu ya.
Efektivitas sabun sering kali dihubungkan dengan banyak atau tidaknya busa yang dihasilkan.
Semakin banyak busanya, dianggap semakin baik kerja sabunnya. Jelas yang ada busanya ya, karena kan kalau keluar busa itu kita merasa bahwa itu benar-benar bisa bikin badan kita bersih gitu ya. Soal busanya paling untuk cuci tangan kelihatan kalau kita banyak pakai sabun, kita waktu gosok-gosok biasanya busanya lebih banyak. Cuma emang dilihat yang bagusnya kayaknya lebih banyak busa sih.
Kalau untuk mandi yang penting wangi aja, Mbak. Rupanya, anggapan bahwa sabun dengan busa banyak bisa lebih efektif membersihkan kuman adalah anggapan yang salah.
Dokter spesialis kulit dan kelamin Mardiati Ganjardani mengungkapkan,
Sabun yang menghasilkan busa banyak berarti mengandung banyak bahan kimia sodium lauryl sulfat atau yang biasa lebih dikenal dengan deterjen.
Jadi ya sebenarnya pemahaman kita bahwa semakin
Bahwa kalau udah keset berarti baru bersih itu sebenarnya
Kurang tepat gitu. Dan biasanya sensasi keset itu kita akan dapatkan dari sabun-sabun yang kadar deterjennya tinggi. Gitu.
Jadi ya itu ya memang sabun yang lebih lebih berbusa lah gitu.
Jadi sabun lebih berbusa kecenderungannya kadar deterjennya lebih tinggi.
Jadi pH sabunnya itu juga lebih tinggi sehingga akan bisa mengganggu kelembapan alami dan sawar kulit kita.
Untuk pemakaian jangka panjang,
Disarankan memilih sabun yang tidak membuat kulit kering.
Karena bisa menyebabkan alergi, iritasi, bahkan infeksi yang mengancam kesehatan kulit kita.
Sebetulnya kalau untuk pemakaian jangka panjang, pemakaian harian,
Pilihlah sabun atau cleanser yang tidak membuat kulit kita kering.
Karena semakin kulit kita kering sebenarnya lebih mudah tuh kuman untuk masuk.
Lebih mudah bahan iritan atau bahan-bahan.
Yang membuat kita alergi itu untuk masuk.
Mardiati menyebut ada beberapa tips yang bisa Anda lakukan dalam penggunaan sabun mandi sehari-hari.
Pertama, idealnya tentu pilih sabun yang tidak mengandung deterjen.
Jika Anda menggunakan sabun dengan busa yang terlalu banyak.
Segera bilas tubuh dengan air bersih, lalu keringkan.
Dan jangan lupa untuk gunakan pelembab agar kulit tidak kering.